Saksi menjelaskan bahwa saya mengetahui adanya pengumpulan uang atau sharing di eselon 1 di lingkungan Kementerian Pertanian yang dikumpulkan untuk setiap kebutuhan Syahrul Yasin Limpo.
Selaku Menteri Pertanian periode 2019-2024 yang dikoordinir oleh Muhammad Atta dan Prof. Imam Mujahidin.
Panji Haryanto tidak langsung ke saya namun melalui sesdijen saya Ibu Retno atau Sri Utami.
Permintaan tersebut biasanya dari Muhammad Hatta atau Prof. Imam Mujahidin dan Panji.
Tidak langsung melalui saya yang biasanya melalui saya saudara almarhumah Retno Mulyandari atau Sri Utami.
Jadi ada juga lewat Pak Muhammad Hatta itu selain Pak Prof Imam?
Kadang Hatta pernah juga menyampaikan seperti itu, pernah meminta juga.
Saya lanjutkan bahwa para eselon I dikumpulkan di ruangan Prof. Imam Mujahidin.
Kemudian saudara Prof Imam Mujahidin bilang kepada kami bahwa ada keperluan uang yang.
Wajib dikumpulkan oleh kami para eselon I yang digunakan untuk membiayai keperluan Syahrul Yasin Limpo.
Dan Syahrul Yassin Limpo memang secara aturan menteri mempunyai dana operasional menteri.
Bahwa perintah yang dikeluarkan Prof. Imam Mujahidin kami menganggapnya adalah perintah dari Syahrul Yassin Limpo.
Karena mereka, Prof. Imam Mujahidin dan Muhammad Atta adalah bawaan dari Syahrul Yasin Limpo.
Bahwa terkait dengan ada permintaan tersebut yang lebih mengetahui adalah rinciannya adalah.
Sesdijen saya Sri Utami Lili dan saudara almarhumah Retno Mulyandari.
Namun permintaan uang yang saya ingat nilainya cukup besar, yaitu untuk kebutuhan Syahrul Yassin Limpo pada tahun 2012.
Bahwa Ditjen Hortikultura dibebankan sebesar 1 miliar rupiah.
Biasanya uang dikumpulkan di almarhumah Retno Mulyandari kemudian diberikan kepada saudara Andi Muhammad Idil Fitri.
Namun saya tidak pernah memonitor pemberian uang yang sudah dikumpulkan untuk diserahkan kepada siapa.
Oke, saksi tadi mengatakan bahwa menganggap perintah dari Pak Wiranto adalah perintahnya Pak Menteri.
Imam ini sama Hatta bawaannya dari Syahrul Yasin Limpo.
Maksudnya bawaan ini apa? Bisa saksi jelaskan?
Ya, beliau itu memang yang mengangkat Pak Menteri.
Pak Hatta juga yang mengangkat Pak Menteri.
Apa ada selain itu kan semuanya juga Pak Menteri yang akan.
Apakah ada kriteria khusus menganggap ini bahwa lebih punya hubungan kedekatan yang lebih?
Maksud saksi gimana kok? Kan semuanya kan pasti ngangkat Pak Menteri kan?
Kalau kedekatan yang lebihnya kami kurang tahu karena selama ini kami.
Selama di Kementerian Pertanian kami tidak pernah mengenal mereka.
Kami mengenal mereka setelah dibawa oleh Pak Menteri.
Oh, jadi istilahnya mereka masuk, yang saksi maksud itu seperti itu.
Jadi karena mereka masuk karena sejak zamannya Pak Menteri ini aja sebelumnya. Betul.
Terkait dengan uang yang tadi saksi jelaskan bahwa ada beban tahun yang paling besar itu tahun 2022 untuk umroh.
Bisa saksi jelaskan umroh siapa ini yang dibebankan 1 miliar kepada
Hortikultura. Kegiatan umrohnya siapa?
Waktu itu Pak Menteri yang kami tahu ya, Pak Menteri bersama keluarga dan bersama beberapa eselon 1 yang ikut di dalam umroh tersebut.
Kami beralasan kami baru naik, kami diajak, tapi kami beralasan kami baru naik haji, kami nggak mau ikut.
Kenapa saksi mau, kan tadi dikatakan bahwa uang uang tersebut tidak ada anggarannya.
Tidak ada anggarannya di maupun anggaran kementerian.
Terus saksi kenapa mau memenuhi tersebut? Bagaimana caranya? Kenapa?
Karena semuanya memang diminta seperti itu.
Bahwa ini waktu itu waktu Bu itu kan disampaikannya ke almarhum.
Terus kami juga waktu itu geleng-geleng kepala, ini gimana caranya ini?
Apa ada paksaan nggak pada saksi atau jajaran dari saksi ke bawah?
Kapan ini menyelesaikan, kapan ini menyelesaikan.
Oleh kalau tidak Pak Hatta, kalau tidak Pak Kasdi, itu menanyakan.
Akibatnya kalau tidak dipenuhi?
Secara langsung konsekuensinya kami belum melihat.
Tapi tentunya kami terus ditanya terkait dengan hal itu.
Kapan ini menyelesaikan, kapan ini menyelesaikan.
Apakah saksi mengetahui juga ada ancamannya istilahnya dibebas tugaskan atau non job istilahnya di kalangan saat itu?
Ya, kami mendengar ada beberapa eselon 2 yang kami lihat.
Ya, salah satunya yang kami pernah tahu dari Direktorat Jenderal Perkebunan.
Kalau nggak salah Direktur Pak Saleh Mutar kalau tidak salah.
Terus ada lagi yang dari biro.
Umum kalau tidak salah yang.
Biro Umum? Siapanya di Biro Umum?
Yang lainnya kami nggak hafal, tapi yang kami tahu itu.